Kalau gue punya, gue nggak nelfon lu.
Kalau gitu lo diam dari tadi.
Lu kenapa sih?
Lu berani sama gua?
Ngeledekin apa, Bang?
Lu jangan pura-pura lu.
Ngapain lu nyuruh Hansip berdua? Nyari-nyari orang gendut botak.
Lihat apa lu? Hah?
Nah, lihat noh.
Segini nggak botak.
Lo emang bener-bener berani lo sama gue lo ya. Berani lo sama gue.
Nah, itu mobilnya udah datang, Bu.
Beb, kita langsung berangkat aja.
Mau ke mana, Pok?
Lagi pengen banget ngelus pala botak.
Kok sama sih nyidamnya, Pok?
Kita juga lagi muter nyari orang botak kok.
Orang botak sama orang gendut.
Kok bisa sama gitu ya?
Supaya kita ketularan Bu Aminah punya anak kembar.
Lu jangan ditaruh di rumah gua dong.
Sampean kayak nggak tahu rumah saya aja.
Nggak punya gudang.
Depan rumah gua jadiin gudang itu.
Cuma sebentar, Nyok.
Saya tunggu pembeli saya datang.
Naruhnya yang rapi dong.
Jangan kayak gitu.
Nyusulnya pakai Vespa aja ya.
Soalnya mobilnya penuh.
Kalau AC-nya dinyalain saya suka mual.
Boleh nggak kalau jendelanya aja gitu dibuka?
saya suka mual kalau kena ac
Suka mual kalau kena AC.
Saya juga mual.
Aku juga, Beb.
Udah dimatiin aja, dibuka kacanya.
Yuk. Makasih, Pak.
Kebetulan ada lu di sini.
Sampean pasti ada maunya ya.
Daripada lu sama si Bonyok urusannya kagak jelas.
Mendingan lu bantuin gua.
Cariin orang gendut botak.
Buat Bu Aminah sama Bu Puput.
Bisa terlibat membantu.
Terlibat dalam sejarah Geger Tanah Baru.
Gue ganti baju dulu.
Kalau lu ikut mah urusannya bisa setahun.
Gegernya keburu selesai, Nyok.
Kita harus cari ke mall.
Di sana pasti ada orang gundul sama orang botak.
Kalau nanti gue manggung di kampus ternama.
Gejala flu dan batuk.
Dari kemarin badan gue gak enak banget nih.
Hari ini gue bersihin-bersihin sama batu.
Ibu Puput, Pak Haji.
Gak apa-apa, jendelanya biar ditutup aja pakai.
AC.
Iya, Pak, iya, Pak.
Tolong kamu cariin orang botak gendut.
Orang gendut botak.
Oke, gua meluncur ke sana.
Mak, orang sekampung lagi pada nyariin orang gendut botak.
Urusan ngidam lagi.
Aduh, urusan ngidam aja kok jadi rame begini.
Masalahnya bukan cuma ibu sama Bu Puput aja, Mak.
Tapi Bu Dawi, Mbak Nunung juga nyidam yang sama.
Mana mungkin orang ngidam berjamaah.
Katanya biar punya anak kembar kayak Bu Aminah.
Udah, kamu bantuin nyari.
Giliran disuruh main cepat bener.

Oh tenang, karena gue pernah lihat dia masuk rumahnya.
Emang lu lihatnya kapan? Dulu waktu gue.
Bisa jadi sekarang orangnya udah kurus, terus rambutnya juga udah panjang.
Udah, ini demi mama.
Emang lu punya kenalan orang gendut botak?
Kalau gitu lo diam dari tadi.